Dari mana aja sih kamu, Mit?
Jam segini kok baru pulang?
Aku ada urusan, Mas.
Semua itu memang salah Papa.
Kalau mama mau marah, marah sama papa.
Tapi jangan sama Riri, Ma.
Kalau saja dulu Mama tidak mau merawat dia.
Papa tidak akan pernah menyerahkan kepada Mama.
Dan kalau saja mama punya perhatian sama dia.
Walaupun hanya sedikit, Ma.
Tidak mungkin semua ini akan terjadi.
Dan tidak akan mungkin Edo kenal sama

kamu juga nggak
Aku

ya udah kita ke kantin

ya udah kita ke kantin

Kalau kamu mau cerita, cerita aja.
Kalau kamu mau teriak, kamu teriak aja sekeras-kerasnya.
Kamu tuh udah mabok, udah cukup.
Emang kenapa sih?
Orang kan minum memang tujuannya supaya mabok.
Aku tuh pengen lupain semua masalah aku, Zal.
Udah itu doang kok.
Mita ke mana sih?
Tante minta maaf ya atas kelakuan Edo.
Sehingga kamu menderita seperti ini.
Kalau kamu menikah dengan dia.
Kamu akan menderita selamanya.
Tapi Tante nggak akan lari dari tanggung jawab.
Walau Edo akan membiarkan anak itu.
Tante akan membesarkan dan memelihara anak itu.
Aku bisa ngebesarin anak ini sendiri.
Tante tidak ngeremehin kamu.
Tapi kalau nanti kamu menikah,
Dan anak itu punya adik-adik tiri.
Tante, aku nggak akan menikah lagi.
Dan aku nggak akan nyia-nyiain anak ini seperti bapaknya.
Udah malam, Tante.
Sebaiknya Tante pulang.
Kalau kamu berubah pikiran.
Nanti aku telepon ya.
Mbak habis dari mana aja sih?
Mbak habis jalan ya sama Mbak Desi?
Cariin tuh sama Mas Hendra.
Jam segini kok baru pulang?
Aku ada urusan, Mas.
Soal masalah cerai.
Sebaiknya dipikirin dulu.
Aku mau mandi.
Ada bingkisan buat Pak Damar.
Makasih, Mas. Mari.
nanti kita lihat ya
Kamu yang nabrak Damar kan?
Jadi bingkisan tadi kamu yang ngirim?
Kenapa kirim-kirim bingkisan?
Mereka ini keracunan.
Kalau mati jangan di sini.
Yang banyak, yang banyak.
Yang banyak. Ah. Lu. Lu. Eh! Bangun.
Ayo bangun.
Apa nama?
Siapa ya? Maaf Pak, Ririnya ada?
Riri? Riri siapa ya?
Ini rumah kontrakannya Riri kan, Pak?
Oh, Riri yang ngontrak dulu di sini.
Pindah ke mana, Pak?
Wah, kurang tahu tuh saya.
Ya udah deh.
Ya, makasih ya, Pak.
Makasih, misi Pak.
Riri sih pernah cerita sama saya.
Katanya mau pindah.
Tapi saya tidak tahu pindahnya ke mana.
Ya udah Bu, makasih ya.
Kita permisi dulu, Bu.